Ya, kita lihat Minggu dini hari misalnya tebing setinggi 15 meter di atas ruas tol Purbaleunyi di Kabupaten Bandung Barat di Jawa Barat ternyata longsor.
Nah, longsor ini sempat menutupi akses jalan tol Purbaleunyi arah Jakarta menuju kota Bandung, tepatnya di area kilometer 100.
Nah, longsor ini terjadi pada hari Minggu sekitar pukul 3 dini hari akibat curah hujan yang tinggi.
Terlihat gundukan tanah setebal 2 meter sempat menutupi 3 dari 4 lajur akses jalan tol dari arah Jakarta menuju Bandung.
Beton dinding penahan tebing setinggi 4 meter yang membentengi sawah warga jebol.
Untungnya tidak ada korban jiwa dalam musibah ini, namun laju kendaraan dari arah Jakarta menuju Bandung sempat tersendat.
Tersendat karena hanya ada satu jalur yang bisa digunakan.
Alvito akan memberikan gambaran yang lebih lengkap mengenai longsor ini. Vito.